Menyambut hari lahir Pancasila 1 Juni.
Pemerintah Kota Blitar, Jawa Timur.
Menggelar kirab pusaka serta Festival Lentera.
Atau lampion unik Selasa malam.
Memamerkan tema lampion berbeda.
Untuk menyedot minat pengunjung.
Mulai dari Garuda Pancasila,
Kereta kencana, ikan koi.
Maupun belimbing khas Kota Blitar.
Yang hanya dimiliki Kota Blitar ini.
Menyedot ribuan pengunjung dari berbagai daerah.
Ratusan jenis lampion ini.
Diarak keliling sepanjang kota Blitar.
Jawa Timur, Selasa malam.
Seluruh lampion berwarna-warni ini.
Merupakan kreasi sekolah, instansi,
Serta warga Blitar.
Arak-arakan lampion berbagai tema ini.
Dilombakan dalam sebuah festival.
Sekaligus merupakan rangkaian.
Memperingati kirap pusaka.
Menjelang peringatan Hari Lahir Pancasila 1 Juni.
Aneka tema ditampilkan oleh peserta.
sebagian dari kota blitar
Seperti lampion Garuda,
Serta lampion khas Blitar berupa ikan koi.
Untuk pembuatan kita.
Nyampe 3 hari.
Terus kendalanya.
Lampu otomatis kita ada kendala.
Pakainya pakai lem-lem khusus.
Arak-arakan dalam festival lampion ini.
Mampu menyedot perhatian ribuan warga.
Dari berbagai daerah.

Kreasi lampion dan di daerah lain.
Kreatifnya bagus-bagus sekali.
Pemerintah Kota Blitar menyatakan.
Telah digelar sejak 2010 lalu.
Selain untuk memperingati hari lahir.
Pancasila, prosesi kirap pusaka.
Juga menjadi daya tarik wisatawan.
Untuk datang ke Blitar.
Memang demikian kita harapkan.
Besok serangkaian dengan peringatan.
Juni itu Kota Blitar memang sudah.
Mengemas dalam bentuk.
Kita harapkan nanti juga bisa memancing.
Kepada para wisatawan.
Baik domestik maupun mancanegara.
Untuk datang hadir ke Kota Blitar.
Dalam rangka menyambut.
Hari lahirnya Pancasila.
Dalam Festival Lampion di Kota Blitar ini,
Sekitar 200 lampion berbagai ukuran.
Dan model ikut ambil bagian.
Lampion ini akan dinilai oleh juri.
Dan pemenangnya akan mendapatkan.
Trofi serta pembinaan dari
Pemerintah Kota Blitar.
Puncak peringatan Hari Lahir Pancasila.
Dilakukan Rabu pagi dengan gerbek Pancasila.
Dan arak-arakan tumpeng ke areal makam Bung Karno.

Penggali Pancasila. Yosibiono.
Novianto, Blitar.